Speedboat KM Awet Muda dihantam ombak di perairan Sungai Musi, Banyuasin, Sumatera Selatan.
Akibat kecelakaan ini dua penumpang tewas sementara 11 lainnya hilang.
Dilansir dari detik.com, speedboat KM Awet Muda mengalami kecelakaan di perairan Bagan 13 Tanjung Serai, Kecamatan Tanjung Lago, Banyuasin.
Speedboat naas tersebut berangkat dari Banyuasin menuju ke kota Palembang dengan membawa 55 penumpang.
Akibat kecelakaan, 2 orang tewas sementara 11 lainnya masih hilang.
Pencarian masih dilakukan hingga saat ini dengan menerjunkan 4 kapal penyelamat dari Basarnas, TNI AL, dan Ditpolair Polda Sumsel.
Dan kita telah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kepala Kantor SAR Palembang, ada Bapak Toto Mulyono. Selamat siang, Pak Toto.
Selamat siang Pak Renhat.
Baik, Pak Toto, ada.
Dua korban tewas yang kami tahu sejauh ini akibat kecelakaan yang terjadi oleh KM speedboat KM yang terjadi di Banyuasin.
Apakah jumlah ini terus bertambah, Pak Toto, atau sampai saat ini masih dua orang tewas saja?
Baik, jadi terkait dengan kecelakaan speedboat Awet Muda ini, berdasarkan data yang kami himpun dari semalam hingga tadi pagi,
Itu berdasarkan informasi dari korban yang selamat.
Kita selamatkan itu memang terhimpun data 55 orang.
Dua dapat diselamatkan, dua orang diketemukan dalam keadaan meninggal.
Dan berdasarkan informasi yang kami data, 11 orang lagi yang akan kami lakukan pencarian oleh tim SAR gabungan.
Demikian, Pak Renhat.
Baik, sampai dengan sejauh ini proses pencarian seperti apa, Pak, terhadap 11 orang yang masih hilang?
Baik, jadi proses pencarian untuk hari ini mulai jam 06.00 WIB tadi pagi.
Tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas, Polair, Lanal, Polsek Tanjung Laga dan masyarakat setempat.
Melakukan penyisiran di lokasi kejadian dengan radius sampai dengan 5 km.
Dan rigid melakukan circle di seputar lokasi kejadian kecelakaan tersebut.
Demikian Pak Renat.
Baik, berapa hari kira-kira Pak Toto tim SAR akan
Meluangkan waktu begitu untuk mencari korban, ada 11 orang.
Apakah sudah ada target kira kira berapa hari pencarian akan dilakukan?
Baik, perlu kami informasikan terkait dengan SOP pelaksanaan penyelenggaraan operasi SAR.
Baik nasional maupun internasional itu adalah 7 hari dari dimulainya kecelakaan.
Jadi 7 hari dari mulai kecelakaan akan dilakukan pencarian.
Namun dengan catatan akan dilakukan evaluasi dari perharinya untuk dilanjutkan atau diteruskan.
Jadi.
Terkait dengan hal ini, prediksi yang bisa kami lakukan dari kebiasaan yang kami lakukan pada saat melakukan pencarian korban di Sungai Musi.
Itu pada umumnya kalau memang korban tenggelam di sungai itu pada umumnya 24 jam hari kedua.
Itu adalah korban mulai mengapung, tetapi tidak ini kalau memang korban itu tidak selamat.
Dan hari ketiga biasanya sudah bisa beberapa korban nanti bisa kita ketemukan.
Demikian Pak Reinhardt. Baik, terima
Pak Toto Mulyono, Kepala Kantor SAR Palembang. Tentu kita berharap jumlah korban yang hilang ini dapat segera ditemukan.
Dan terima kasih Anda telah meluangkan waktu di CNN Indonesia News Desk.
Kami akan tunggu informasi terbaru dari Anda.